Nah, akhir-akhir ini viral di media sosial soal penggunaan oralit sebagai menu sahur.
Katanya sih bisa buat puasa tahan selama seharian karena bisa menahan haus.
Nah, kira-kira bener nggak ya?
Oralit adalah larutan yang berfungsi sebagai pengganti cairan tubuh yang hilang akibat diare.
Muntah berkepanjangan, atau penyebab dehidrasi lain.
Oralit dapat dikonsumsi oleh segala usia dan saat ini rasanya pun bervariasi.
Akhir-akhir ini viral di media sosial banyak masyarakat yang mengkonsumsi oralit saat sahur.
Reaksi masyarakat pun beragam. Ada yang mau mencoba, ada juga yang tidak.
Saya nggak berani nyoba ya, karena saya sendiri nggak ngerti kan.
Makanya bahaya nanti kalau saya nggak tahu terus saya konsumsi gimana.
Tapi ya kalau ada efek samping. Enggak.
Nggak suka.
Ya kalau paling kalau ada efek samping ya tinggal buka puasanya gitu.
Bilang kalau untuk dicoba itu boleh, tapi untuk saya pribadi untuk melakukan saya rasa enggak.
Karena kan kita tahu itu kan bukan untuk ini kan.
Apalagi kan pada bulan puasa ini kan bisa gimana lah istilahnya untuk pembersihan tubuh.
Itu kan kita nggak tahu.
Menurut Dastril Nizam, seorang dokter spesialis penyakit dalam,
Sebenarnya konsumsi oralit saat sahur diperbolehkan.
Asalkan sebagai suplemen tambahan.
Tetapi konsumsi air putih sebanyak 2 gelas saat sahur.
Sudah menjadi langkah yang paling tepat sebagai pengganti cairan tubuh.
Secara umum dalam bulan puasa apabila mengkonsumsi oralit sih.
Sebenarnya tidak sebagai bahan pokok gitu.
Hanya suplemen boleh ya apabila di dalam kegiatan sebelumnya.
Paling bagus sih air putih ya.
Air putih dikonsumsi yang cukup.
Jadi untuk konsumsi cairan tuh untuk minimal ya.
Pada saat berpuasa ini bulan Ramadan, pada saat sahur ya 2 gelas lah.
Ya, sebelum makan sahur dan sesudahnya satu gelas, jadi dua gelas.
Menurut Nizam, saat sahur ada baiknya mengonsumsi asupan yang cukup.
Yaitu terdapat karbohidrat, protein, lemak, serat, vitamin, serta air mineral.
Agar ibadah puasa yang dijalankan dapat dilewati dengan lebih baik. Reza Siregar, Wahyu Ramadan, Jakarta.